Dengan sistem pertanian hidroponik.
Misalnya belum ke orang lain gitu kan, self self apa ya harming itu bisa dua nih.
Kampus lu tadi udah cerita sedikit kalau misalnya lu emang udah latihan ya sebelum masuk ke Unpad.
Kalimat gak buat Rocky yang udah istilahnya promosiin dalam tanda kutip Mario Davidson gitu ke publik dunia basket Indonesia gitu?
Jadi ada undang-undang etika pemerintahan di situ.